Subianto. Namun Ketua Umum Partai Golkar Airlangga Hartarto tetap membuka peluang Golkar untuk mendukung Ganjar Pranowo.
Yang jelas dari Pulau Dewata, Bali, Golkar sudah menegaskan sikap tegak lurus bersama Presiden Jokowi di Pilpres 2024. Arah politik Golkar, Prabowo atau Ganjar?

Langsung mengulasnya dengan narasumber saya ini, saya mau ke Bang Doli terlebih dahulu. Bang Doli tadi dalam wawancara Ketua Umum Partai Golkar Pak Airlangga Hartarto sudah menyatakan bahwa memang suara DPD 1 ini condongnya ke Pak Prabowo Subianto. Tapi di sisi lain masih terbuka kemungkinan untuk bergabung ke koalisinya Mas Ganjar Pranowo. Saya mau tanya ya, itu waktu di Bali kemarin dari 38 DPD 1, berapa jumlahnya yang mendukung Pak Prabowo dan berapa jumlahnya yang mendukung Mas Ganjar? Atau memang mayoritas memang sudah ke Pak Prabowo? Sebenarnya saya ingin

Bahwa sekarang ini seluruh jajaran Partai Golkar itu sedang mempersiapkan diri untuk memenangkan seluruh agenda.

Jadi tidak tunggal ya dan nggak bisa dihitung karena kan semua suruh bicara. Kita kan waktu itu bukan bicara tentang mau mengambil keputusan mau ke mana, tapi itu kan sharing informasi. Kita minta penjelasan dari ketua umum, karena kan kita sudah memberikan mandat kepada ketua umum. Jadi ketua umum waktu itu.
Mengupdate kira-kira langkah-langkah apa saja yang sudah selama ini dilakukan dan kemudian di situlah berkembang. Ada yang mengatakan kita harus, tapi intinya adalah di dalam forum itu berkembang tinggal hanya dua pilihannya. Jadi 50-50 ya? Berkoalisi dengan, ya kita nggak ngisung, pokoknya aspirasinya dua-duanya begitulah. Dari 38 berarti 50 ada yang ke Pak Prabowo, 50 ada yang ke Ganjar. Itu suara, Nggak bisa, kita nggak waktu itu nggak melakukan.
anda sebagai plt dpd papua condongnya kemana berarti

oke berarti tapi condongnya ke salah satu di antara dua itu
Dua itu Mayoritas condong, berarti setengah-setengah ya. Saya bisa bilang setengah-setengah. Enggak, itu Nana, Nana, Nana, Ya enggak, itu nanti udah saya sampaikan di forum kan, enggak perlu saya sampaikan di sini. Anda sebagai PLT DPD Papua, condongnya ke mana berarti? Oke, berarti tapi condongnya ke salah satu di antara dua itu? Ya. Apa? Di antara Prabowo atau Ganjar?
Oke, tapi ini menarik ya Bang Doli, apa kemudian yang melatar belakangi DPD 1 lebih condong ke koalisinya Prabowo Subianto?
Padahal seminggu sebelumnya ada pertemuan Pak Erlangga Hartarto dengan Mbak Puan Maharani.
Jadi publik membaca tiba-tiba ini Golkar berbelok sikapnya, berubah sikapnya.
Enggak ada. Pertama kita belum pernah sikap yang final ya.
Bahwa.
Sekarang ini sedang dijajaki semua kemungkinan ya.
Dan sekarang sudah mengerucut.
Seperti yang sudah kita sampaikan dari satu tahun setengah yang lalu.
Ketika kita membuat KIB.
Kan ada chapter-chapternya.
Nah, ini sekarang kita sudah memasuki hampir ke chapter yang terakhir.
Sudah saatnya kita mau mengkristalisasi sampai kepada keputusan akhir.
Dan sekarang sudah condong, sudah ada punya dua pilihan gitu.
Dan di dalam dua pilihan itu kan sekarang kita berupaya untuk membangun komunikasi yang intens ya.
Ya Pak, sebelumnya Pak Erlangga ketemu Ibu Puan.
Ya, terus kemudian ada aspirasi yang.
Karena mungkin saat itu kan yang kemudian menyampaikan aspirasi cuma salah satu yang menyampaikan aspirasi yang sama di dalam forum itu.
Jadi saya mau mengatakan bahwa sampai hari ini Golkar dalam posisi.
Berupaya untuk mencoba menjajaki terhadap dua kemungkinan ini.
Oke, jadi belum ada condong ke salah satu ya?
Masih menjajaki kedua-duanya?
Itu ya yang bisa saya rangkum dari pernyataan Anda.
Bahwa saat ini Golkar belum condong ke salah satu koalisi.
Baik koalisinya Pak Prabowo atau koalisinya Ganjar.
Dua-duanya masih di JPK.
Dua-duanya memang sedang dijalani prosesnya.
Kita sudah membentuk tim.
Memang relatif tim untuk mengkomunikasikan dengan teman teman Gerindra relatif lebih.
Jadi sudah ada tim teknis juga?
Loh, udah kan komunikasi.
Gerindra. Komunikasi. Terus bikin tim teknis lagi dengan PDI.
Komunikasi yang intensif kan sudah dilakukan dengan teman teman Gerindra.
Dan kemudian juga dengan teman teman di PKB waktu itu.
Bahkan kita waktu itu sudah mau menciptakan inti koalisi besar.
Kan kira-kira begitu.
Opsinya udah keluar. Karena udah nggak mungkin kan bersama dengan Erlangga dengan Caimin.
Ini kan sudah mengerucut kedua, koalisinya Pak Prabowo atau koalisinya Ganjar? Bukan.
Waktu itu inti koalisi besar itu kan kita belum tahu.
Ini kan bisa juga dengan Gerindra.
Waktu itu kan sama-sama.
PKB kan setelah itu menyatakan bahwa masih bagian dari koalisi KKIR gitu.
Jadi sampai saat ini Golkar masih menjajaki ke dua koalisi.
Belum condong ke koalisi mana pun ya?
Ya, pokoknya sekarang kita sedang melakukan komunikasi terhadap dua.
Kita sudah bentuk timnya masing-masing.
Nah, nanti kita lihat apa pembicaraan dari kedua.
Tim yang sudah kita bentuk ke.
Apa hasil negosiasinya?
Apa hasil penawarannya begitu ya.
Mas Bimo, seminggu sebelum pertemuan DPD 1 Golkar di Bali ini,
Ketua DPP PDI Perjuangan Mbak Puan Maharani bertemu dengan Pak Erlangga Hartarto.
Secara resmi diumumkan ke publik bahwa akan membentuk tim teknis.
Bahkan publik membacanya bahwa progresnya sudah sangat maju antara PDI Perjuangan dengan Golkar.
Tapi ternyata seminggu sesudahnya ada suara suara dari pengurus daerah Golkar.
Yang condong ke Pak Prabowo, PDIP merasa ditikung, merasa di PHP oleh Golkar?
Gini Nana, kamu harus melihat PDI dan PDI Perjuangan dan Golkar itu dalam satu pemikiran yang besar.
Bagaimana kedua partai ini mengalami berbagai dinamika turbulensi politik nasional.
Dan dua partai ini memberikan kontribusi besar.
Di dalam perkembangan demokrasi di Indonesia.
Nah, saat ini kita akan masuk ke situasi politik 2024.
Dibutuhkan dua kapal besar ini, PDI Perjuangan dan Partai Golkar ini adalah partai nasionalis.
Negara ini butuh partai besar yang harus menakodai berbagai persoalan bangsa ke depan.
Nah, saat itu pertemuan Mbak Puan yang di.
Diberi tugas oleh Ibu Ketua Umum untuk menavigasikan situasi politik nasional.
Sampai dengan pilpres, pileg, bahkan pilkada di 2024.
Melihat kok tiba-tiba menyeruak ke publik.
Ada turbulensi Golkar yang dilihat oleh Mbak Puan.
Perlu ada komunikasi antar dua nakoda ini.
Supaya dua kapal besar ini nantinya bisa bekerja sama.
Di dalam mensikapi kondisi realitas.
Situasi demokrasi ke depan.
Bahwa ada berbagai opsi opsi opsionalnya.
Bagaimana kerjasama di dalam komunikasi itu kemudian akan dikerucutkan.
Atau kemudian akan dikedepankan hal hal yang lebih substansial.
Di dalam membangun situasi kondusif untuk sebagai teman bermain.
Gini nah, lu kalau badminton.
Saya kan nggak mungkin badminton sendiri.
Kan butuh teman bermain.
ini maksudnya golkar diharapkan bisa menjadi
Bukan sebagai lawan atau musuh.
Golkar adalah teman bermain.
Untuk PDI Perjuangan.
Bahwa di dalam teman bermain tidak ada menang kalah.
Adanya juara satu, juara dua. Dan dari dulu.
Kalau nggak PDI juara satu, Golkar juara dua.
Atau juara satu, juara dua.
Jadi kita melihat bahwa secara pragmatis praktis.
Memang situasi.
Itu tidak bisa tidak dikaitkan dengan keinginan kerjasama.
PDI Perjuangan dengan partai mana pun.
Substansi demokrasi adalah mewujudkan kesejahteraan rakyat.
Golkar juga untuk rakyat, PDI untuk rakyat.
Jadi kalau toh itu dibangun kemudian dasar, tujuan, prasyarat, dampak.
Di dalam kita memilih pasangan capres cawapres ke depan.
Saya kira suatu yang logis dan wajar.
Tapi sekali lagi keduanya melihat bahwa pertemuan itu.
Kerangka mengerucutkan sesuatu yang substansial dulu.
Oke, jadi menurut PDI Perjuangan pertemuan Mbak Puan dengan Pak Erlangga.
Itu adalah kerangka mengerucutkan sesuatu yang substansial.
Substansial, jangan sampai gini loh. Sesudah itu pengurus. kalau
Kalau kapal besar.
Condongnya ke Pak Prabowo.
Ini PDI Perjuangan nggak merasa di PHP?
Gini, soal ke Prabowo atau tidak.
Tadi Pak Erlangga saya cermati betul.
Bahwa sebelum janur melengkung di bulan Oktober.
Itu semuanya masih bersifat dinamis.
Kita memahami itu ada dinamika.
Tapi jangan sampai ini.
Ada turbulensi politik goyangnya Partai Golkar.
Yang terus terang.
Ibu Mega adalah orang yang paling kuat untuk mempertahankan Golkar.
Exiting sebagai dina.
Ini maksudnya apa nih?
Kalau misalnya ke depan ada turbulensi lagi Partai Golkar?
Kunjung menetapkan pilihan atau bagaimana?
Misalnya bagaimana kita melihat.
Kita hormati, kita hargai dinamika di internal Golkar.
Bagaimana dua nakoda antara Golkar dan PD ini.
Harus seiring untuk mewujudkan.
Jadi PDI Perjuangan berharap.
Ataupun merasa kalau misalnya Golkar bergabung ke PDI Perjuangan.
Tidak ada turbulensi di internal Partai Golkar.
Anda mau mengatakan begitu?
Bahwa untuk mengawal kehendak rakyat tadi.
Alangkah baiknya dengan dasar tujuan dan prasarat.
Yang kita betul-betul tahu.
Karena bagaimana dinamika selama ini.
Antara Golkar dan PD ini.
Sudah menjalin kerjasama.
Baik itu di tingkat.
Nasional maupun di pilkada pilkada yang ada.
Dan kita menjamin.
Hubungan kedua partai ini.
Kalau selesai pada tingkat kalkulasi politik.
Saya kira Republik Indonesia ini akan lebih tenang.
Oke, soal kalkulasi politik ya.
Kami dapat informasi bahwa dalam pembicaraan itu.
Sudah masuk ke teknis yang cukup.
Itu tadi saya tanyakan juga dalam wawancara saya.
dengan pak erlangga hartarto
Dalam pertemuan Mbak Puan dengan Pak Erlangga.
Sudah membahas soal power sharing.
Soal komposisi menteri.
Bahwa Golkar dan juga PDI Perjuangan.
Kalau bisa Golkar ini dapat satu Menko.
PDI Perjuangan betul nggak menawarkan itu?
Informasi yang dapat tidak sampai sedetail itu.
Maka kenapa akhirnya kita tidak menyebut koalisi?
Yang notabene koalisi lebih dikonotasikan.
Dan itu sah dalam sistem yang parlementer.
Bu Mega mengarahkan.
Coba kamu cara berpikirmu.
Adalah bagaimana penguatan pada aspek presidensial.

jadi saya ingin

nah bahwa kemudian
Yang.
Mbak Puan pasti lebih mendengarkan.
Untuk itu dibicarakan di dalam.
Tapi kecenderungan selama ini.
Bagaimana pasangan ini untuk bisa menyelesaikan.
Persoalan Indonesia ke depan.
Bukan bicara soal.
Bukan bicara kepentingan besannya.
Kalau capresnya Ganjar.
Ganjar Pranowo.
Cawapresnya. Oh, itu dibicarakan.
Itu siapa?
Ada kecenderungan mengarah ke situ.
Itu yang disebut.
Bagaimana pengerucutan itu.
Yang tentunya tadi.
Itu pasti ada.
Tentu dengan menghargai.
Kehendak subjektif dari Partai Golkar.
Kalau saya tangkap.
Dari pernyataan Anda.
Sepertinya PDI Perjuangan sudah membidik kader Golkar.
Untuk jadi cawapresnya Mas Ganjar.
Tapi jangan dijawab dulu.
Nanti saya masuk ke segmen berikutnya.
Saya mau ke Bang Andre dulu.
Pengurus Golkar di daerah.
Karena yang ditawarkan Pak Prabowo.
Jumlahnya lebih banyak.
Empat menteri dari partai.
Satu dari profesional.
Itu benar nggak tawarannya?
Kalau mendengar keterangan.
Tadi Maman Abdurrahman ya.
Golkar Kalimantan Barat.
Menjelaskan bahwa alasan.
Kenapa cenderung ke Pak Prabowo?
Pak Prabowo juga.
Menjadi kader Golkar.
Dan punya kedekatan.
Yang begitu dalam.
Dengan Partai Golkar.
Itu kan penjelasannya jelas.
Yang disampaikan Nana tadi.
Tawaran satu Menko.
Kalau itu saya terus terang.
Nggak tahu, Nana.
Tapi Anda sebagai anggota.
Masa nggak tahu?
Ini kan pasti ada kalkulasinya.
Mas Bimo aja tadi menyampaikan.
Dalam pembicaraan negosiasi pasti.
Pak Prabowo kan dari awal.
Bahwa membangun Indonesia itu.
Bahkan Pak Prabowo.
Berulang kali menegaskan.
Kalau beliau terpilih.
Seluruh kekuatan politik.
Yang ada di Indonesia.
Dan diajak bersama sama.
Berarti kalau Pak Prabowo menang.
Teman teman PDI Perjuangan pun.
Dirangkul gitu loh.
Itu komitmen Pak Prabowo.
Karena beliau mempercayai.
Bahwa demokrasi Indonesia ini.
Demokrasi yang khas.
Yang bagaimana kita harus menciptakan persatuan.
Inilah komitmen Pak Prabowo.
Sehingga beliau ingin merangkul.
Seluruh kekuatan yang ada.
Untuk sama-sama membangun Indonesia.
Termasuk Partai Golkar.
Sebagai kekuatan besar di Indonesia.
Dan berpengalaman dengan karya dan kekaryaannya.
Bagi efektivitas pemerintahan Pak Prabowo.
Merangkul Golkar ini.
Termasuk dari arahan Presiden Jokowi nggak?
Kepada Pak Prabowo dan Gerindra.
Pak Prabowo sebagai.
Ketua Umum Partai Gerindra.
Yang juga bagian dari koalisi pemerintahan.
Ya tentu kan seperti biasa.
Beliau akan memutuskan.
Bersama dengan Pak Gus Muhaymin.
Beliau akan terus berdiskusi dengan Pak Jokowi.
Karena bagaimanapun juga.
Pak Prabowo secara tegas sudah menegaskan.
Bahwa kepemimpinan Pak Prabowo.
Atau pemerintahan Pak Prabowo 2024-2029.
Merupakan keberlanjutan dari pemerintahan Pak Jokowi sebelumnya.
Tadi kalau Itu komitmennya gitu.
Tapi dari PDI Perjuangan tadi menjamin.
Kalau misalnya PDI Perjuangan bersama dengan Golkar.
Maka turbulensi di internal Golkar.
Itu dijamin nggak akan terjadi.
Gerindra bisa nggak menjamin?
Bahwa tidak akan ada turbulensi di tubuh Partai Golkar.
Kalau Golkar bergabung ke Gerindra?
Tentu kami tidak ingin.
Mengomentari urusan internal rumah tangga partai lain.
Tapi kan rekan koalisi itu saling menjaga.
Terlalu tendensius dia.
Saya rasakan keterangan Pak Erlangga itu sudah jelas.
Bahwa semua kader Golkar.
Seperti keterangan Bang Doli tadi.
Bahwa seluruh DPD satu.
Mendukung kepemimpinan Pak Erlangga.
Mulai Dewan Pembina.
Dewan apa lagi, Bang?
Itu semuanya solid.
Bersama mendukung kepemimpinan Pak Erlangga.
Tidak ada turbulensi di Golkar saat ini.
Yang ada saat ini.
Golkar akan segera menentukan.
Apakah ke Pak Prabowo atau Mas Ganjar?
Itu yang saya tangkap dari keterangan Pak.
Gerindra meyakini bahwa tidak akan ada turbulensi. Dan saya.
Dan saya hari ini sengaja loh.
Pakai baju kuning ini.
Ini maksudnya apa nih?
Kita akan bersama-sama dengan Bang Doli.
Mengantarkan Pak Prabowo ke KPU nantinya.
Ini harapannya Gerindra.
Harapannya seperti itu.
Nanti ujungnya gimana?
saya tidak tahu
Ini publik membaca ya.
Ketika kemudian Erlangga Hartarto bertemu dengan Mbak Puan Maharani.
Membentuk tim teknis.
Sepertinya kita juga dapat info bahwa Golkar lebih condong ke Ganjar Pranowo.
Tapi tiba-tiba seminggu kemudian berubah 180 derajat.
Salah satu pemilik suara juga mengatakan bahwa suara Golkar ini condong ke Prabowo Subianto.
Apakah ini kemudian ada kaitan dari gejolak Munaslup?
Dari sikap Golkar.
Dan sinyal arahan presiden.
Anda melihatnya begitu?
Isu ini memang sangat sensitif, Mbak Nana.
Karena bagaimanapun juga ini melibatkan aurat internal.
Salah satu partai besar di Indonesia.
Tetapi dalam sejumlah pengamatan.
Yang barangkali didasarkan pada informasi spekulatif.
Tetapi seolah terkonfirmasi.
Bahwa pergerakan di dalam internal Partai Golkar.
Memang tidak lepas dari ada upaya.
Elemen-elemen tertentu yang menggunakan dua pendekatan.
Baik instrumen penegakan hukum.
Maupun instrumen politik kekuasaan.
Di dalam internal Golkar itu sendiri.
Nah, oleh karena itu apa yang terjadi kemarin?
Pengumpulan ketua DPD di Bali.
Saya melihat itu sebagai sebuah upaya mitigasi.
Untuk meredam gejolak itu.
Di satu sisi betul.
Upaya untuk mengumpulkan itu dibuat solid.
Dpd menyatakan menolak Munas.
Tetapi di saat yang sama.
Ketika muncul penegasan nama suara Pak Prabowo Subianto.
Itu adalah sebuah upaya.
Karena bagaimanapun juga.
Lagi, menurut Negosiasi.
Dengan siapa nih?
Negosiasi terhadap elemen elemen kekuatan.
Yang tadi mencoba untuk.
elemen elemen kekuatan apa elemen elemen kekuasaan
Elemen kekuatan dan kekuasaan.
Yang dibahasakan oleh Pak Erlangga tadi.
Sebagai bajak laut tadi itu.
Nah, bajak laut itu.
Itu bukan dari elemen yang murni dari luar.
Tetapi dia bersembunyi.
Di dalam satu kapal besar bernama Golkar.
Yang kemudian berpotensi memiliki kekuatan.
Menghantam atau bahkan men-take over.
Kepemimpinan di dalam Golkar itu sendiri.
Nah, oleh karena itu.
Ini adalah upaya negosiasi.
Karena bagaimanapun juga target dari bajak laut tadi itu.
Sepertinya mencoba untuk mendapatkan tiket kosong.
Karena kita tahu.
Pak Erlangga dengan timnya.
Betul-betul berusaha untuk mewujudkan agenda yang.
Disampaikan oleh Munas.
Untuk mendapatkan posisi cawapres.
Kemudian pembagian portofolio yang juga cukup kuat.
Dan menguntungkan bagi Golkar.
Ketika ini kemudian prosesnya agak lama.
Maka kemudian ada pihak-pihak yang tidak sabar.
Nah, pihak-pihak yang tidak sabar itulah.
Yang kemudian ingin segera memangkas.
Otoritas dari kekuasaan kepemimpinan di internal Golkar.
Dengan mengambil cek kosong itu.
Yang kemudian diberikan kepada satu capres tertentu.
Nah, di situasi ketidakpastian ini.
Direpresentasikan oleh Mbak Puan.
Melakukan pendekatan yang cukup efektif.
Karena bagaimanapun juga Golkar.
Syarat dengan ketidakpastian.
PKB sendiri juga sedang mengalami ketidakpastian.
Di situlah kemudian celah pintu.
Bagi PDIP untuk masuk.
Menawarkan opsi opsi yang lebih visible dan rasional.
Mas Umam, pertanyaan saya langsung singkat saja ya.
Apakah kemudian perubahan sikap Golkar?
Yang tadinya dari Ganjar ke Prabowo.
Itu karena membaca sinyal kode kodenya presiden?
Ada kaitan itu.
Dan indikasinya juga cukup clear.
Meskipun juga dalam konteks penentuan internal ya.
Bang Andre juga pasti mencermati secara lebih detail.
Cawapresnya itu per hari ini juga belum clear.
Oleh karena itu kemudian muncul.
Kalau misal satu Pak Erick dikabulkan.
Meskipun mendapatkan restu konon kabarnya dari Pak Jokowi.
Tetapi dia didukung oleh PAN.
Representasi dari basis kekuatan Muhammadiyah.
Kalau Caimin kemudian dinegasikan.
Maka ini ada dua kekuatan yang berpotensi tabrakan.
Nah, maka kemudian supaya.
Golkar mungkin tidak mengajukan nama.
Tetapi kemudian tadi ada satu sinyal yang cukup clear.
Pak Erlangga menyatakan.
Satu nama, misalnya salah satunya adalah Gibran.
Sebagai titik tengah untuk kemudian.
Diterima oleh semua partai koalisi di KKI.
Sehingga kemudian tidak ada satu kekuatan yang.
Dianggap kalah atau menang.
Dalam konteks negosiasi politik.
Oke, jadi ada proposal menjadikan Golkar sebagai kendaraan politiknya Gibran.
Nanti kita akan bahas lebih dalam.
Saya akan tanya ke Bang Doli sebagai Wakil Ketua Umum Golkar.
Udah senyum-senyum aja nih kayaknya.
Tapi kita harus jeda terlebih dahulu.
Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.